Lu pikir nggak sakit apa diinjek-injek? Gue copotin nih ban mobil lo. Eh, bener-bener ya udah.
Bikin mobil gua rusak, sekarang mau copot-copotin ban, lo nyebelin banget sih lo. Oh, ya udah sekalian.
Gue baretin nih kalau perlu. Gua rusak mobil, biarin aja. Gua rusak. Nah, kan rusak.
Oh, kepencet. Tapi yakin nggak ada yang mau diomongin? Nggak ada. Oh, atau lu mungkin.
Lo mau ngomong sesuatu sama gue? Enggak. Lah kan gue telepon balik karena lo nelpon. Terus kalau nggak ada
Kenapa lu gak tutup teleponnya? Iya, lu aja yang tutup. Gimana sih? Kan
Lo yang nelpon duluan. Ya udah, kita tutup bareng ya. Oke, bye.
Mama senang kamu dekat sama Raya. Walaupun kalian baru aja kenal, Mama yakin Raya baik.
Mondi lagi gak mau deket sama cewek, mah. Mondi lagi gak
Mondi lagi fokus untuk ngebahagiain mama sama Audi.
Kamu tuh udah bahagiain mama. Kamu selalu perhatian sama mama. Kamu udah sayang sama adik kamu.
Itu belum cukup, Ma. Aku mau beli rumah sendiri. Aku mau bawa mama sama Audi.
Jangan, Kak. Aku takut nanti Papa marah ke kakak. Aku nggak mau lihat kakak dijahatin sama Papa.
Hari ini gue harus ke kampus lagi. Semoga aja gue gak ketemu sama si Boy. Karena tiap kali gue ketemu dia, gue tuh selalu aja ada masalah. Terus gue tuh selalu darah tinggi gitu ngadepin dia.
Kalung gue sampai sekarang belum ketemu juga. Dan itu semua gara-gara Boy.

Aku tuh punya badan tegap sterek kayak gitu.
Mas Budi juga mau olahraga. Iya mau. Iya, kalau mau hasilnya jangan cuma nontonin doang, ikutan dong. Emang boleh? Emang saya pernah ngelarang? Siapa yang nggak berani coba aku? Oh, yaudah sini. Nah, ini badanku.
Ini. Kalau gini mah kecil, Mas. Loh, ototku tuh mantep, pasti kuat ya, Mas. Ya udah, coba dipegang dulu alatnya. Ini yo. Yuk, coba dorong sekarang bareng ya. Ke depan. 1, 2, 3. Hop, tarik lagi. Dorong lagi. Hop, tarik lagi. Hop. Gitu.
Gimana mau jadi kalau kayak gitu?
Aku tuh sebenarnya pengen loh, Mas. Badan sterak bisa bela diri juga ya, Mas. Kayak si Mas. Buat apa emang Mas Budi pengen kayak saya?
Loh, kok buat apa? Lah ya buat melawan orang-orang jahat ya, Mas. Masalahnya waktu dulu itu aku jalan sama simbokku ke pasar, simbokku itu loh, kalau masnya itu dijambret sama orang.
Tadinya tuh aku pengen lawan.
Badannya gede banget ya, Mas.
Aku tuh rawani.
Nggak berani aku jiper.
Gue jadi keinget lagi.
Sama kalungnya Reva yang belum ketemu.
Atau gue ikutin aja ya.
Saran Ian sama Gary.
Buat nyari tukang tadah atau mungkin.
Siapa tahu kalung Reva ditemuin orang lain terus dijual di sana.
Kok malah bengong sih?
Saya cuma baru ingat ternyata hari ini saya ada ujian.
Makanya saya harus buru-buru ke kampus.
Saya mandi dulu ya.
Budi lanjutin aja olahraganya.
Mau siap-siap kayak gimana?
Juga tetap aja kamu tuh ganteng.
Mau mandi sampai 5 kali, terus keramasan 10 kali.
Penasaran gue.
Gimana, PR udah selesai belum?
Wih.

Ini buat mama.
Buat pegangan mama.
Uang mama masih ada.
Kamu tabung aja ya buat kamu.
Udah mah pegang aja, nggak usah khawatir.
Aku punya tabungan.
Aku punya tanggung jawab.
Untuk membahagiain mama sama Odi.
Nah, Mama terima aja.
Ya.
makasih ya sayang ya
Gue baru ingat.
Kalau ini masih gue simpen di dompet.
Gue harus kembaliin ke Raya.
Motor dulu ya. Ya, sayang. Pamit ya, Ma. Hati-hati anak ya. Wow. Gimana, Ma? Ih, cantik banget kamu. Ih, Mama suka banget deh sama style kamu. Ih, ini baru.
Calon permaisuri Crazy Rich level Sultan. Terus mah, aku harus ngelakuin apa lagi ya? Apalagi ya?
Mama rasa kamu cukup jaga emosi kamu, jadi perempuan yang cantik, manis, dan setiap ada
Kesempatan berdua sama Boy, kamu jangan pernah melewatkan kesempatan itu, oke? Aduh, Ma, tapi itu tuh.
Susah banget tau nggak? Di kampus ada cewek rese yang selalu caper sama Boy. Aku udah ingetin dia.
Jauhin Boy, tapi dia tetap gak mau dengar sama aku. Ah, perempuan kayak gitu kamu tendang aja lah.
Sila nggak level sama kamu. Hah, tapi susah banget, Mai. Nggak segampang itu. Hai, anak cantik, manis.
Lihat mama deh. Pokoknya kalau kamu mau jadi tuan putri level sultan, kamu nggak boleh.
Membiarkan perempuan lain bisa ngambil hati Boy selain kamu, Sila, anak mama, oke?
Mama janji bantuin aku ya. Janji dong, Tuan Putri. Kamu tenang aja. Pokoknya Mama juga akan
Terus memanfaatkan nama almarhumah mamahnya Boy untuk biar percaya sama kita, ya. Sekarang.
Kamu sekolah yang benar, ke kampus, hati-hati di jalan. Oke, sayang? Oke, bye, Ma. Mwah. Mwah, hati-hati ya.
Gue harus jaga mood gue biar gue tetap semangat dan gak bete mikirin Boy yang malah bikin kalung gue jadi.
Hilang. Ini kayaknya di depan gue harus belok kanan deh, biar nggak kena macet.
Ya ampun, ini baru aja gue kemarin habis dari bengkel. Mobil gue jadi rusak lagi kayak
Lo lagi, lo lagi ya. Kenapa sih lo demen banget nyari masalah sama gue? Kenapa lo
Selalu bikin hidup gue jadi gak tenang. Harusnya ngomong gitu gue kali. Lu.
Nabrak gue karena lu masih kesal sama gue, lu dendam sama gue.
Kurang kerjaan banget gue sengaja nabrak cowok rese nyebelin kayak lo.
Ngeles aja lu. Ngaku aja kali kalau lu kesel sama gue terus lu tabrak gue kan.
Sembarangan ya nuduh gue ngeles.
Harusnya lo tuh tanggung jawab tau gak sih, gara-gara lo mobil gue jadi rusak kayak gini.
Terus sekarang gimana coba caranya gue jalan kalau mobil gue kayak gini? Hah?
Lu minta tanggung jawab sama gue.
Harusnya lu yang tanggung jawab, lu udah buang-buang waktu gue untuk hal gak berguna kayak gini.
Untung si Biru gak kenapa-napa.
Keras banget nggak mau ngalah. Eh.
Eh, bener-bener ya udah bikin mobil gue rusak, sekarang mau copot-copotin ban, nyebelin banget sih lo.
Oh, udah sekalian gue baretin nih kalau perlu gua rusak mobil.
Biarin aja. Gua rusak.
Nah, kan rusak.
Nah, yes. Lo yang rusakin, bukan gua.
Eh, enggak ya, lo tanggung jawab. Gara-gara lo kan jadi copot sekarang.
Nendang tadi siapa?
enggak enggak oh gara gara lu juga
Pak, Pak, Pak, nih, nih, nih. Langsung bawa dia ke kantor polisi, Pak.
Dia bawa motornya ugal-ugalan banget tuh sampai nabrak saya, Pak. Lihat deh.
Pak, ini penuduhan loh, Pak. Jelas-jelas perempuan ini tadi nyetirnya nggak fokus.
Jadi dia nabrak motor saya.
Sudah, sudah, sudah, sudah. Bisa tolong tunjukkan SIM dan STNK kalian berdua?
Iya, Pak. Saya sih ada ya. Kalau perempuannya saya nggak tahu.
Ada, sembarangan aja lo kalau nuduh.
Mana ambil dong kalau ada.
SIM dan STNK kalian saya tahan. Kalian berdua segera urus di kantor polsek.
Eh, emangnya lo enggak?
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini ngapain lo ngasih gue helm?
Gue gak mau ya bareng sama lo.
Terus lu mau naik apa?
Gue tuh jauh-jauh dari lo aja tuh udah sial mulu.
Apalagi gue deket-deket sama lo, masih mending gue naik ojek sekalian.
Ini kesempatan terakhir buat lo ya.
Ya ampun, ngeyel banget sih.
Sampai jumpa.